Hussein Ali Rafsanjani, ASN guru yang diduga menjadi korban pungli atau pungutan liar,
Menyerahkan proses penyelesaian kasus pungli yang dialaminya kepada Bupati.
Hal ini diungkapkan Hussein usai pertemuan dengan Bupati Pangandaran JJ Wiradinata pada Kamis sore.
Hussein juga mengaku diminta oleh Bupati Pangandaran untuk tetap berdinas dan mengajar di Pangandaran.
Namun Hussein mengatakan masih belum bisa memutuskan hal tersebut.
Meski demikian, Hussein memastikan ia akan tetap menjadi guru.
Sementara itu setelah pertemuan dengan Hussein, Bupati Pangandaran melanjutkan rapat bersama dinas terkait dan juga pihak sekolah.
Untuk mengklarifikasi kasus dugaan pungli yang dialami oleh Husin.